Pemilik indekos ini marah-marah saat mengetahui kamar yang disewakannya kepada seorang wanita dipenuhi sampah yang menumpuk.
Pemilik kos yang melihat kamar wanita itu kaget dan merasa jijik melihat penampakan kamar kos seperti kapal pecah.
Awalnya pemilik kos heran karena koridor kos terus digenangi air.
Setelah ditelusuri, ternyata air berasal dari salah satu kamar kos yang ditinggali wanita itu.
Sampah plastik ini menumpuk di sejumlah penjuru kamar.
Bahkan kasur yang ditiduri wanita itu terlihat kotor dan penuh sampah.
Kondisi kamar mandi wanita itu pun dipenuhi pakaian kotor menumpuk.
Kamu sengaja mau merusak kos ini? Keluar, keluar, keluar.
Sontak sang pemilik kos langsung marah dan menyuruh wanita itu keluar dari kamar kos.
Sementara wanita itu pun tampak salah tingkah.
Warganet menduga wanita itu mengidap hoarding disorder.
Yaitu suatu gangguan ketika penderitanya memiliki kebiasaan menyimpan dan menumpuk barang.
Tim Liputan CNN Indonesia.
Pantas kamu nggak pernah mau nunjukkan kamu buka pintu.